Maaf mas, masih lama nunggunya.
Kalau masih lama, parkir aja dulu motornya di sana.
Sebentar ya, Pak.
Udah di mana?
Si Tisna di mana ya, Pur?
Tahu, emang gue bapaknya.
Kalau lu bapaknya Tisna, kasihan Tisnanya.
Saya lagi dapat tugas dari Neng Ani.
Nganterin barang ke orang yang mau beli.
Neng Cencen gak bisa.
Terus Neng Ani nelpon Pur nggak nyambung.
Makanya Neng Ani nyuruh saya.
Ada apa, Jak?
Ya udah tuh, saya udah jawabnya kan?
Lagi disuruh Ani.
Katanya telepon lo sibuk terus.
Kalau Ani lagi butuh yang nganter.
Ya tapi kan mana gua tahu kan.
Gue bukan bapaknya.
Tolong jangan parkir di sini.
Kalau mau parkir di depan sana.
Saya nggak parkir kok, Pak.
Saya cuma sebentar aja.
Bang.
Saya udah sampai di depan kantor.
gak tahu mau jalan
Sepuluh.
Kang Tisna tungguin dulu ya.
Kabarin kalau udah ketemu.
Lu udah belum daftar hajinya?
Ntar keburu kagak kebagian kloter lo.
Masih nunggu, Rod.
Siapa yang bakal nemenin gua?
Kenapa belum ngomong juga?
Kayaknya bukan dia, Darot.
Yang ntar bakal gue ajak.
Mau tahu aja lu.
Masih lama nunggunya?
Kalau masih lama.
Parkir aja dulu motornya di sana.
Sebentar ya, Pak.
Halo.
Mbak Leni.
udah jalan ya mbak
Mana?
Jalan.
Ya, Mbak.
Parkir motor sebelah mana, Pak?
Di depan sana, Mas.
Udah nggak sakit pan, Pak?
Tapi nggak usah dipijit lagi.
Bawa tidur aja sakit.
yang yang kamu capai
Udah dateng belum?
Udah ditelepon.
Oh, ya udah tuh.
Kang Tisna tungguin lagi ya sebentar.
Makasih banyak ya Kang Tisna.
Assalamualaikum, Bu Nur.
Saya udah di depan rumah, Bu.
Tapi pagernya ndak bisa dibuka.
Tapi ndak bisa dibuka, Bu.
Cuma slotnya saja yang belum dibuka.
Perasaan tadi nampak Ani.
Mau ke mana lu?
Paling mau ke tempatnya Ani.
Kok tahu sih lu?
Ilmu lu ketaker, Pur, sama gua.
Terus gue harus bilang.
Saya baru bisa datang hari ini.
Bang Dedinya masih sakit.
Kayaknya sih asam urat, Mbak Isah.
Sudah ke dokter?
Terus sekarang gimana?
Tadi sih udah bisa jalan, Mbak.
Makanya saya tinggal ke sini.
Bun Bun, siapa yang sakit?
Anak saya manggilnya begitu.
Iya, ndak apa-apa Mbak Isah.
Apa mau ngeteh?
Aku cuma mau ngasih tahu.
Tadi malam ada kucing kawin di atas genteng.
Aku takut gentengnya geser.
Terus nanti bocor pas hujan.
Wah, kalau gitu kagak boleh dibiarinin tuh.
Mesti buru-buru diperiksa.
Gue nitip warung bentar ya sama lu ya.
Yuk, Neng, yuk.